Kendala siswa dan para orang tua di Kota Mojokerto, Jawa Timur terkait pembelian kuota internet untuk belajar online akhirnya mendapatkan solusi.
Mulai 1 Agustus 2020, pemerintah Kota Mojokerto memberikan kuota internet gratis untuk ribuan siswa sekolah dasar dan sekolah menengah pertama di Kota Mojokerto.
Untuk mengecek penggunaan kuota internet dalam belajar online ini, Wali Kota Mojokerto mengunjungi sejumlah rumah siswa SMP dan sekolah.
Untuk memastikan kuota internet gratis digunakan untuk belajar daring.
Meski baru dimulai, para siswa mengaku terbantu dengan pemberian kuota internet gratis ini.
Untuk belajar online dalam sebulan, para siswa bisa menghabiskan dana hingga Rp200.000.
Program pemberian kuota internet gratis ini merupakan pengalihan dana biaya operasional sekolah nasional.
Yang selama ini digunakan untuk operasional sekolah.
Pemberian kuota internet gratis ini diberikan mulai bulan Agustus hingga Desember 2020.

Selain memberikan sejumlah fasilitas tersebut, pemuda Karang Taruna juga memberikan pendampingan belajar pada siswa.
Di lingkungan saya sendiri banyak keluhan dari orang tua bahwa dari pembelajaran jarak jauh sendiri itu kesusahan dalam kuota.
Kemarin saya menggandeng Karang Taruna Kecamatan untuk bicara ke Pak Camat.
Ternyata Pak Camat support, jadi dibentuk seperti ini.
Jadi di sini dari warga yang kurang mampu untuk membeli kuota bisa belajar di sini.
Dan diberikan pendampingan.
Dari anak-anak Karang Taruna sendiri.
Diharapkan kegiatan seperti ini dapat memotivasi pemuda atau warga lain dalam menciptakan solusi bagi siswa atau orang tua.
Yang mengalami kesulitan pembelajaran daring di masa pandemi COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia.